Andin sudah yakinkan gue untuk gak usah khawatir.
Tapi kenapa gue terus kepikiran bagaimana sikap Nino setelah semua ini?
Tuh. Enggak masuk. Sini, aku.
Kenapa? Ada apa?
Wrong? Enggak.
Enggak ada apa-apa.
Ternyata ada masanya ya, Mas.
Kita mentertawakan masa lalu dan membuat itu menjadi kenangan.
Andini Karisma Putri.
Jangan berhenti, ayo lanjutin.
Ikhlas gak sih?
Pelan-pelan ya.
Lanjut di kamar ya.
Ayo, kenapa lagi?
Untuk semuanya, Mas.
Kamu udah perhatian sama aku.
Udah peduli sama aku.
Udah sayang sama aku.
Ya kalau begitu saya juga harus mengucapkan terima kasih juga sama kamu.
Karena kamu setiap hari sudah nyiapin saya makanan.
Terima kasih sudah nyiapin saya teh setiap pagi.
Terima kasih sudah selalu nyiapin baju saya kalau saya mau berangkat ke kantor.
Terima kasih karena kamu sudah menjadi istri yang baik, istri yang sabar.
Meskipun saya suka marah-marah.
Terima kasih karena udah selalu khawatir sama saya.
Selalu nanyain saya di mana.
Itu ada tugas, Mas.
Udah tugas sebagai seorang istri.
Ya berarti sama, Din.
Apa yang kamu bilang barusan itu juga adalah tugas seorang suami.
Itu udah tanggung jawab saya, udah kewajiban saya sebagai seorang suami.
Untuk menjaga kamu, anak kita, keluarga saya.
Kenapa senyum-senyum?
Makin cinta aku mas sama kamu.
Gak usah ngomong begitu terus lah.
Sini taman banyak orang, kalau ada orang lewat nggak enak, saya malu dilihatin.
Emang kenapa sih?
Gak usah. Udah, ayo.
Aku kira siapa?
Ya, itu syaratnya.
Pasti sekarang kamu senang banget, Mas.
Karena Rena udah punya kamar sendiri.
Udah gak bobo bareng sama kita.
Terus kamu tidurnya jadi luasa.
Terus kamu kalau mau manja-manja sama aku, kamu gak malu.
Yang mau manja-manjain sama kamu siapa?
Kamu kali yang mau menyembunyiin sama saya.
Aku doang, kamu juga kali.
Ini dari rumah sakit, besok itu jadwal untuk check up kehamilan.
Ya udah sekarang tidur.
Biar besok bangun pagi, besok saya anterin ya.
Aku mau tidur sambil dipeluk.
Itu kan kamu kan yang mau manja-manja sama saya.
Ini kan kamu pasti juga mau mas.
Kok bangun? Kenapa?
Aku gak bisa tidur sendiri, Pa, Ma.
Aku boleh nggak tidur sama mama sama papa?
Ya tidur lah, Andin, mau ngapain lagi?
Kamu ngapain tidur di bawah sih, Mas?
Kamu kenapa gak tidur di atas aja bareng sama aku sama Rena?
Nanti perut kamu ketendang sama Rena.
Enggak kok, udah di atas yuk, ayo.
Saya mau kamu tidurnya enak, tidurnya nyaman.
Tidur aja, saya di bawah.
Ngapain sih dibawa? Aku gak mau kamu dibawa.
Kamu juga baru sembuh dari sakit kan? Mau sakit lagi?
Udah sehat saya.
udah gak apa apa tidur aja udah
Nanti kalau tidur di bawah di lantai masuk angin.
Bisa dikasih tahu nggak?
Terus sempit juga tempatnya kan kasurnya.
Tapi anak kamu maunya kamu di atas.
Tuh.
Dia yang mau sendiri, Mas.
Di atas.
Hmm.
Meluknya jangan kenceng kenceng.
ah duduk duduk duduk